Sementara itu, dalam perayaan hari jadinya yang ke-10,
DPD Gerindra DKI Jakarta melakukan deklarasi dukungan kepada sang Ketua Umum Prabowo Subianto.
Ya, ratusan kader dan simpatisan Partai Gerindra sejak siang memenuhi lapangan bola Arcici.
Cempaka Putih, Jakarta Pusat untuk memberikan dukungan mereka.
Massa mengenakan berbagai atribut Partai Gerindra dengan berbagai ornamen.
Acara yang harusnya dimulai pukul 12 siang mundur 3 jam.
Di depan masa pendukung dan didampingi oleh Sekretaris Jenderal Gerindra Ahmad Muzani,
Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta Muhammad Taufik membacakan deklarasi dukungan.
Deklarasi tersebut diklaim sebagai tindak lanjut atas desakan masyarakat.
Organisasi Sayap dan Kader Gerindra DKI Jakarta.
Deklarasi yang ditandatangani oleh M. Taufik tersebut meminta DPP Gerindra.
Menetapkan keputusan DPP Gerindra DKI menjadi keputusan partai.
Rahmat Allah yang Maha Kuasa, Tuhan Yang Maha Esa.
Dengan ini kami mencalonkan Bapak Haji Prabowo Subianto.
Menjadi Presiden RI masa bakti 2000.
2024 kepada Dewan Pimpinan Pusat Partai Gerindra.
Agar menetapkan menjadi keputusan partai.